Bakal calon Presiden Prabowo Subianto Kamis pagi berziarah ke makam pendiri Nahdlatul Ulama di Jombang, Jawa Timur.
Ia pun menjadikan kesempatan itu ajang mencari dukungan kaum Nahdliyin.
Makam pendiri NU tersebut terletak di kompleks pemakaman Pondok Pesantren Tebu Ireng, Jombang.
Bersama pengurus pesantren, Prabowo berdoa di depan makam Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari.
Ia juga mengadakan pertemuan tertutup dengan pengurus Pondok Pesantren Tebu Ireng.
Prabowo mengaku telah lama memiliki kedekatan dengan keluarga pesantren Tebu Ireng.
Selain berziarah, ia mencari dukungan dari kaum Nahdliyin karena ini merupakan bagian dari demokrasi dan NU adalah bagian dari Republik Indonesia.
Setelah itu Prabowo melanjutkan ziarah ke makam pendiri NU yang lain, yakni Kiai Haji Wahab Hasbullah di Ponpes Bahrul Ulum, Tambak Beras, Jombang.
Saya kira kita memang selalu harus.
Cari dukungan rakyat ya, itu namanya demokrasi.
Demokrasi artinya ya rakyat yang berdaulat, berarti tentunya kita harus selalu minta dukungan rakyat.
Saya kira kan demikian.